Arus urbanisasi ke Jakarta tidak dapat dibendung.
Sejak dulu ibu kota adalah magnet ekonomi bagi warga daerah lain.
Mereka yang tergiur rela mempertaruhkan nasib di Jakarta.
Ketika akhirnya terlanjur miskin, mereka tidak mampu memiliki tempat tinggal yang layak.
Dan harus tinggal di bawah jembatan.
Berikut laporan koresponden CNN Indonesia, Silvano Hajid.
Di bawah jalan raya sekaligus jembatan ini.
Terdapat sedikit celah bagi mereka yang tidak memiliki rumah.
Untuk hidup dan tinggal setiap harinya.
Dan di bawah sini setidaknya ada sekitar 20 orang.
Jumlahnya bisa lebih atau kurang.
Mereka tidak memiliki rumah dan tidak ada opsi sama sekali.
Untuk tinggal di tempat yang lebih layak.
Saya menemui Novi Yustiani, seorang perempuan berusia 60 tahun.
Ia tinggal bersama lusinan kucing dan beberapa ekor anjing telantar.
Selama 15 tahun di kolong jembatan ini.
Untuk memenuhi kebutuhan lusinan perut.
Biaya kontrakan rumah yang tak terjangkau.
Memaksanya tinggal di sini untuk sementara waktu.
Dan kenapa masih betah sampai sekarang?
Kenapa nggak pindah ke kontrakan?
Atau mungkin tempat atau atap yang lebih layak.
Untuk ibu dan hewan-hewan ini.
Habis nggak menyukupi sih, Kak.
Kalau kita untuk pindahkan.
Mesti biaya lagi kontrak.
Kita mesti untuk biaya buat kontrakan.
Belum kita buat makan hewannya.
Ya gimana kita.
Nanti sama pemerintahnya mau diusir.
Mau diapain ya kita pertahankan.
Kalau bisa sampai kita selesai.
Nggak mungkin kita seterusnya di sini kan.
Masa mau di sini terus kan.
Nggak mungkin, Kak.
Suatu hari nanti, Novi dan keluarganya akan pulang.
Tapi, entah kapan.
Lain lagi dengan Sutiah.
Ibu empat anak ini memilih tinggal di kolong jembatan.
Karena rumah kontrakannya tidak cukup menampung seluruh anggota keluarga.
Pengen banget ke Jakarta sebelum tahun awal-awal tahun.
Ibu datang ke sini bersama dengan suami mungkin?
Tadinya nggak disengaja aja gitu.
Tadinya sebelum saya nikah kerja di rumah.
Ya kerja konveksi, kerja rotan gitu.
Karena ketemu jodohnya di sini.
Bapaknya kerjanya begini jadi keterusan gitu.
Jadi nggak kepengen tinggal di rumah.
Kalau kata di rumah, kalau dipikir-pikir penghasilan.
Tadinya banyakan di sini gitu.
Nggak taunya keterusan begini.
Bukannya tambah enak, tambah susah gitu.
Jadinya pengen pulang kampung halaman juga sekarang kayaknya gimana.
Jauh banget gitu, Kak.
Dibilang jauh karena apa?
Karena dari keuangan gitu.
Penghasilannya nggak seperti yang kemarin-kemarin. Gitu.
Sutiah dan keluarga menghabiskan waktu sehari-hari.
Tidur, bahkan memasak di sini.
Rumah kontrakannya tak jauh di seberang jembatan.
Rumah ini tempat hidup bagi empat keluarga.
Kamar petak di lantai atas dengan harga sewa Rp600.000 per bulan.
Menampung 6 orang.
Tempat ini hanya untuk mandi dan membereskan pakaian.
Selebihnya dihabiskan di kolong jembatan.